Wah, rame juga tuh buburnya si Sulam.
Kolesterol juga ya. Tuh, toko obatnya juga agak sepi.
Kenapa bisa begini ya? Assalamualaikum, Bu Haja. Waalaikumsalam. Tumben nih ibu-ibu pada ke sini. Ada apa ya?
Kita mampir kemari nih mau ngabarin Bu Hajah. Ada kabar apa ya? Bu Ahmad yang rumahnya di ujung pengkolan itu hari ini ngelahirin anaknya di rumah sakit.
Alhamdulillah, ayah ikut bahagia.
Rencananya kita semua udah sepakat.
Mau charter minibus untuk rame-rame nengokin ke rumah sakit.
Haja mau ikut bareng nengokin kagak?
Iya, Ayah mau banget.
Ini mak, Roh mau diajak.
Sama ibu-ibu di sini.
Mau nengokin itu Bu Ahmad.
Katanya baru lahiran.
Ujung sono ya?
Mak pengen ikut mau nengokin dia.
Boleh nggak, Ibu?
Ya bolehlah, Mak.
Aduh, udah kalau gitu kita mesti cepet-cepet nih siap-siap sono ya.
Ngelahirin anaknya apa?
Perempuan apa laki?
Pasti ganteng banget ya.
Wah, beruntung bener deh tuh.
Mendengar berita bayi lahir dari rahim orang saja.
Mak begitu bahagia.
Gimana kalau ayah yang melahirkan?
Mudahkanlah keinginan Ayah untuk mendapatkan anak.
Ubi mau ke mana?
Dan segala kayak gitu.
Umi mau pergi.
Nengokin Ibu Ahmad.
Yang baru melahirkan di rumah sakit.
Kalau menurut Rum sih.
Malah jatuhnya jadi norak.
Bagaimana sih norak sama gak keren?
Nih Umi udah setel habis habisan nih.
Baru separuhnya sih tapi.
Coba kalau Umi pakai semuanya.
Umi tuh mau nengokin bayi.
Apa mau pamer sih sebenarnya?
Istilahnya nih, Rum.
Artinya bukan Umi mau pamer.
Jadi ntar nih.
Umi mau naik bis sama ibu-ibu di kampung tuh.
Pas Umi naik ke bus tuh.
Tuh ibu-ibu matanya melotot.
Melihat barang-barang Umi.
Lu sih payah, Rum.
Apaan perawan kayak begituan.
Mestinya begini dong.
Ah, enggak begini.
Emas ya buat rumnya.
Perhiasan yang bagus-bagus ya.
Masih banyak abah duitnya.
Tenang aja ya.
Enggak usah deh, Umi.
Rum juga gak suka perhiasan.
Buat Umi aja tuh beli lagi.
Iya, kebetulan deh kalau gitu.
Buat Umi aja beli lagi ntar.
Sabar, sabar, ini pun diantar ini.
Ini obat apaan sih?
Oh, itu obat darah tinggi.
Kalau lo rutin minum obat ini.
Nanti tekanan darah lo bakal turun.
Obat apa, Cing?
Nah, ini obat kuat nih.
Sulam.
Sama tuh gua.

Mau ngapain ya?
Jangan-jangan mau ngajak ribut lagi dia.
Orang syirik itu dibenci ku Gusti Allah.
Iya bener Mang Ojo, kita nggak boleh suzon dulu.
Mungkin aja emang dia berhenti di situ, dia mau makan bubur kali.
Tapi begitu lihat warung kita rame, dia mikir dulu nunggu longgaran kali.
Ya bisa aja, Ji. Mudah-mudahan jatah buat Haji Muhyiddin masih ada.
Kalau habis jatah Mang Ojo aja.
Ke tempat tukang buburnya Haji.

Itu urusan gua. Ini motor-motor gua. Gua udah bayar pajak jalan nih.
Terserah gua, gua mau jalan, mau berhenti, terserah gua dong, bukan urusan lo.
Eh, Ji, kalau urusan lo mau nyelakain Haji Sulam, lu berurusan sama gua sama si Badar.
Si Badar tuh udah kangen. Dia kangen mau masuk bui lagi.
Dia juga udah ngasah pisau belatinya buat nyeset lidah lo biar kagak bisa ngomong sampai seumur hidup.
Gue jalan deh.
Nggak jalan gue pantek nih pale.
Iya, gue jalan deh.
Perhatiin mukanya Haji Muhyiddin kayak batok.
Di mana nih kita duduk ini?
Depan, Bu Haji.
Elah.
Ya, di sini kita.

Nggak apa-apa, Mak. Jam besuknya juga masih lama kok. Wah, enak calon besan duduk bersebelahan.
Bu, jangan salah ya. Si Rumane itu anak saya udah end alias finish alias putus.
Kalau kata bahasa dagang, udah gulung tikar.
Ame si Robi. Paham?
Si Rumana tuh sekarang udah punya yang baru. Dia tuh anggota DPR DKI.
Namanya mau tahu? Rahmadi SH. Orangnya ganteng, cakep, posisinya.
Mobil Mercy-nya aja baru tuh aja.
Agak cuma mobil doang, Bu.
Duitnya, mau tahu duitnya? Kagak ada serinya.
Tapi ayah dengar Bu Hajah, calon mantunya itu second ya? Buntutnya aja dua.
Ya baguslah Bu Haji, jadi kagak usah mikir keturunan. Tahu-tahu udah dapet bonusnya.
Kurang ajar lo pade. Kalian sengaja ya ngejelekin calon mantu gue? Hah?
Brengsek tuh motor.
Apa sih? Ada apa?

Ini cobaan dari Allah. Makanya kalau apa-apa tuh jangan suka berlebihan.
Begini nih. Ini teguran dari Allah.
Gua mau turun nih.
Kagak betah gue di sini, tempat sialan.
Mata pakai. Nih lihat jidat gua jadi rusak nih.